Sebagian angkot dan taksi konvensional Bandung dan sekitarnya.
Mogok kerja menuntut pemerintah segera menerapkan peraturan angkutan online.
Mereka memprotes karena peraturan menteri tentang angkutan online.
Tak kunjung diterapkan di lapangan meski sudah melewati masa transisi 3 bulan.
Puluhan sopir angkutan kota dan taksi konvensional.
Mendatangi pusat pemerintahan Provinsi Jawa Barat, Gedung Sate, Kota Bandung.
Mereka kembali menyuarakan agar pemerintah segera menerapkan
Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 100.
Aksi ini bukan yang pertama kalinya digelar angkutan konvensional.
Sejak adanya transportasi berbasis aplikasi,
Berulang kali pengemudi angkutan konvensional menuntut kesetaraan aturan.
Dengan angkutan berbasis aplikasi.
Yang selama ini dinilai tidak adil bagi sopir ataupun pengusaha angkutan konvensional.
Mereka juga menyerukan angkutan konvensional lainnya.
Untuk tidak beroperasi antara 8 hingga 11 Mei 2017.
Selama Permenhub itu tidak dijalankan pemerintah.
Itu kan ada PM, ada peraturan.
Jadi sini peraturan itu adalah harus ditegakkan.
Jadi supaya clear antara online dan konvensional itu bisa sejajar.
Dan masing-masing mendapat perlindungan hukum.
Artinya hanya taraf kesetaraan, keadilan itu yang mereka inginkan.
Jadi kayak kemarin kan ada razia-razia, angkot dirazia, online enggak.
Menurut Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat,
Sebagian tuntutan pengemudi angkutan umum ini sudah dijalankan.
Mereka juga akan memediasi dengan pemerintah.
Sudah lakukan mediasi atau menerima aspirasi.
Ada tiga sebetulnya yang mereka inginkan.
Yang pertama adalah untuk Gakum ya.
Gakum kaitan dengan penegakan PM 105.
Dan memang itu kemarin juga sudah berlangsung.
Dan mereka meminta untuk segera untuk terus.
Dilangsungkan terus-menerus gitu.
Kedua, untuk memfasilitasi aspirasi ini.
Dipertemukan dengan kementerian di tingkat pusat.
Yaitu Perhubungan dan Kominfo.
Akan kita coba fasilitasi untuk bisa ketemu.
Ada beberapa hal yang memang akan mereka sampaikan.
Terkait dengan 108 dan lain-lain tentunya.
Yang ketiga ini permintaan untuk penangguhan retribusi ya.
Meski aksi ini tidak berlangsung secara besar-besaran,
Sejumlah daerah di wilayah di sekitar Bandung.
Sepi dari angkutan kota yang beroperasi.
Sedang di dalam Kota Bandung,
Angkutan umum tetap beroperasi seperti biasa. Arta Bima Aditya, Bandung.